Konsepnya emang gimana, Farid?
Gini loh Kak Rum, Bang Sulam.
Mak, jurit malam itu kan dimaksudkan.
Mengajarkan keberanian terhadap hantu-hantu yang ceritanya hanya mitos.
Segala hantu, pocong, segala itu adanya cuma di film-film aja.
Nah, itu bener banget tuh, Mak.
Hantu itu kan cuma ada di TV-TV.
Dan acara jurit malam kayak begini penting banget, Mak.
Buat anak anak itu sendiri.
Intinya kita mengajarkan.
Kalau dunia kita sebagai manusia.
Dan makhluk halus itu berbeda.
Tapi emangnya apa, Farid?
Yang Farid anggap kalau mata pelajaran ini penting untuk dimasukin ke pesantren kilat?
Menurut Farid itu penting banget, Kak.
Karena anak-anak zaman sekarang itu gampang terkontaminasi.
Aduh, aduh. Eh, mau ke mana?
Mau ke rumahnya Bang Haji Sulam, Mi.
Umi gimana sih?
Rum mau ngasih materi untuk pesantren kilat.
Ya udah deh, sono.
Tapi kalau bisa, lu bujuk emaknya si Sulam.
Supaya mereka segera menghentikan hukuman yang memalukan.
Iya, Rum. Hukuman mereka untuk bikin Abah sama Umi.
Kayak orang gak punya harga diri lagi, Rum.
Ya kalau Abah sama Umi maunya gitu.
Tapi nanti kalau keluarga Bang Haji Sulam mau bawa masalah ini ke kantor polisi gimana?
Abah sama Umi udah siap manggung?
Kok lu jadi ngancem Umi sama Abah begitu sih?
Ya enggak, Mi.
Rum tuh bukan yang ngancem Abah sama Umi.
Tapi sebenarnya Bang Haji Sulam itu nggak tega sama Abah sama Umi kalau masalah ini dibawa ke polisi.
Yang udah bikin nama baiknya itu jadi tercemar.

bukan kagak tega rum
Tapi kagak kuat bukti.
Jangan salah, Bah.
Bang Haji Sulam itu masih punya kok bukti dan faktanya.
Kalau mau dibawa ke kantor polisi, tinggal minta bantuan anaknya Pak Subardi.
Udah selesai deh, beres semuanya.
udah selesai deh beres semuanya
Tapi ya, Bah ya.
Kalau menurut Rum sih.
Udahlah, ikhlasin aja, Bah.
Lagian kan hukuman yang Bang Sulam kasih ke Abah sama Umi gak berat.

Bisa nambah pahala di bulan Ramadan.
Pahala apa memalukan begini pahala.

Abah sama Umi jadi turun derajat, Rum.
Asal lu tahu aja ya.

Jadi ini, Mak, rencana jadwal pesantren kilat yang sudah Fauzul susun sama.

Ya masih terserah Fauzul sama Rumana aja.
Masih ngikut.
Aja. Soalnya kan pada.
Penerapannya juga emak nggak gitu ngerti.
Mak sih cuma modalnya semangat 45 doang dalam proyek pesantren kilat nih.
Nah, soal pelaksanaannya, emak juga bingung, nggak tahu harus berbuat apa.
Suka buka rahasia aja.
ya ya ya duduk duduk duduk
maesha ros gimana udah sembuh
Udah sembuh? Iya.
Mak, alhamdulillah udah mendingan.
Lagian kan ini sekalian nganterin Umi.
Maisaroh juga sekalian olahraga.

Olahraga ya.
Buat orang yang baru sakit harus rajin olahraganya.
Supaya badannya bisa sehat lagi.
Umi, ini schedule buat ngajar Umi ya.
Dilihat dulu.
silakan dilihat dulu
Jadi aye kebagian.
Ngajari ilmu fikih.
Iya Umi, tapi dasar-dasarnya aja.
Karena kan masih anak-anak juga.
Ilmu agama kepada anak-anak sedini mungkin.
Walaupun secara sederhana ya.
Ya, memang anak-anak lebih baik begitu.
Dari mulai kecil. Jadi.
Ingatannya tuh pelajaran itu akan.
Sampai dia dewasa.
Iya, Mak, ayah setuju.
Apalagi kalau kita mengajarkan.
Tentang kejujuran ya, Mak.
Bener Umi, saya setuju.
Yang namanya kejujuran itu.
Adalah perhiasan jiwa.
Ya enggak, dia tuh lebih bercahaya.
Nah, anak-anak kita yang sekarang.
Ini kan calon pemimpin masa yang akan datang nih.
Ya sebaiknya tuh.
Di dalam dirinya tuh.
Biar nanti begitu dia berangkat besar.
Nggak punya pribadi yang.
Begitu kan Umi?
Bahas kejujuran aja ribet banget ya.
Jadi aja ngomong kayak gitu deh dia.
Emangnya Mpo Neneng sama Mpo Eti.
Pada dasarnya kita memang setuju.
Makanya anak-anak sejak dini.
Kita ajarkan pada mereka.
Yang secara agama tentunya.
Ya, dengan demikian.
Kita akan melahirkan.
Anak-anak atau pemimpin-pemimpin.
Yang amanah dan jujur.
Anak aye Farid.
Mau ngajarin tentang.
Jurit malem, Mak. Oh iya?
Konsepnya emang gimana, Farid?
Gini loh Kak Rum, Bang Sulam.
Mak, jurit malam itu kan.
Yang ceritanya hanya mitos.
Adanya cuma di film-film aja.
Nah, itu bener banget tuh, Mak. Hantu itu kan.
Dan acara jurit malam kayak begini.
Penting banget, Mak, buat anak-anak itu sendiri.
Dunia kita sebagai manusia.
Dan makhluk halus itu berbeda.
Tapi emangnya apa, Farid?
Yang Farid anggap kalau mata pelajaran ini.
Penting untuk dimasukin ke pesantren kilat.
Menurut Farid itu penting banget, Kak.
Anak-anak zaman sekarang itu gampang terkontaminasi.
Oleh film-film hantu seperti itu.
Nanti generasi kita.
Malah jadi generasi penakut.
Takut sama apa misalnya?
Misalnya penakut dalam hal riset-riset.
Ataupun ke tempat-tempat yang dianggap angker.
Iya juga sih, Rum setuju.
Kalau Sarah punya ide apa?
Kalau Saro sih belum bisa.
Soalnya badan Sarul masih belum terlalu kuat.
Tapi tahun depan insya Allah bisa ikut ya.
Insya Allah, Kak.
Ya? Soalnya.
soalnya kalo ditinggalin di mobil
Takut kenapa-napa gak sih?
Oh gitu, Rek.
Eh, Re, tunggu dulu.
Kalau untuk barang yang ringan.
Kamu aja yang angkat. Nanti kalau yang berat-berat biar saya.
Iya deh yang kuat.
Apa sih? Yuk.
Rob, bentar mau beli mangga dulu. Hah?
Yang mana? Yang ini si Harum Manis.
Lagi.
Dua-duanya pokoknya totalnya 5 kilo ya, Mas.
Amin. Kok banyak amat sih?
Ya kenapa sih? Re.
Kamu kan di kos tinggal sendirian.
Ya kan Rob, aku kan bisa bagi-bagi.
lagi kan sebenernya
tujuan utama aku beli mandi
Ya kan?

Dapat gaji itu lebih dari.
Lebih dari cukup, ya kan?
Kenapa gak sih berbagi rezeki, Rob?
Dan aku juga gak mau ngasih duit secara gratis.
Karena aku menghargai dia jualan.
Asik juga ya.
Cara berpikir kamu, Rek.
Ini bonusnya satu, Neng.
Sekalian keranjangnya, Pak.
Aduh, lumayan juga ya Rob bawa barangnya.
Ntar teman-teman teknisi aja ya.
Yang ambil barang-barangnya dari sini?
Ya udah nanti kalau bisa cek ya.
Terus gimana rencana pesantren kilatnya emak?
Semuanya berjalan dengan lancar.
Syukurlah kalau gitu, Rob.
Terus akhirnya siapa yang ngebantu?
Emak dibantu sama Rumana.
Terus Umi Mariam.
Dan Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Ikut jadi panitia.
Komplit juga ya. Iya, Re.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Dan semuanya saling membantu.
Berarti Emak dan Rumana akan semakin
rere kenapa ya
kok tiba tiba diem gitu